Bursa calon wakil presiden Ganjar Pranowo mulai terkuak.
Ada nama Menko Polhukam Mahfud MD, Menteri BUMN Erick Thohir, Menparekraf Sandiaga Uno,
Ketua Umum Golkar Erlangga Hartarto sampai Ketua Umum Demokrat AHY.
PDI Perjuangan juga memunculkan nama Menteri PUPR Basuki Hadimuljono sebagai kandidat cawapres Ganjar.
Padahal sejak lama PDI Perjuangan menginginkan tokoh NU untuk mendampingi Ganjar Pranowo.
Sore ini kita akan membahasnya lebih dalam dengan narasumber yang sudah bergabung.
Ada Wasekjen PDI Perjuangan Arief Wibowo. Selamat sore, Mas Arief.
Dan pengamat politik Universitas Paramadina ada Khairul Umam. Selamat sore Mas Umam.
Selamat sore Mbak Nana, selamat sore Mas Arief. Ya.
Saya mau langsung ke Mas Arief dulu.
Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani menyebut 10 nama cawapres yang akan mendampingi Mas Ganjar Pranowo ya.
Nama-namanya tadi saya sudah sebutkan.
Ada Mahfud MD, kemudian Erick Thohir, Sandiaga Uno, Ridwan Kamil, dan juga Erlangga Hartarto.
Ada AHY. Ini benar nama-namanya sedang digodok?
Ya, jadi begini, yang berwenang untuk menggodok hal tersebut adalah
Ibu Megawati Soekarnoputri, Ketua Umum Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Jadi apa yang disampaikan Mbak Puan terkait dengan informasi tersebut adalah.
Menyangkut aspirasi politik yang berkembang.
Yang terjaring ya sebagai bakal calon wakil presiden.
Nah, kami belum memutuskan, tepatnya ketua umum belum memutuskan.
Tentu Ketua Umum akan berkomunikasi dengan berbagai pihak.
Dengan Presiden Jokowi, dengan partai-partai yang bekerja sama dengan PDI Perjuangan dan seterusnya.
Jadi itu kira-kira nama-nama yang berangkat dari aspirasi politik yang berkembang.
Yang dijaring oleh Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Dan tentu saja juga dari Pak Ganjar Pranowo sebagai bakal calon presiden kita.
Oke, Mas Arief, artinya nama-nama itu bukan nama-nama yang dijaring oleh PDI Perjuangan ya?
Tapi nama-nama yang berkembang di hasil survei.
Ataupun nama-nama yang berkembang di.
Publik begitu ya?
Bukan nama yang dijaring oleh PDI Perjuangan ya?
Itu kan kalau dihitung kan belum genap 10.
Kan ada 10 paling tidak kan nama-nama bakal calon wakil presiden.
Dan sebagian disampaikan kepada publik oleh Mbak Puan.
Ketua DPP bidang politik dan keamanan PDI Perjuangan.
Bahkan Pak Sekjen menambahkan, Pak Sekjen Hasto Kristiyanto ada juga nama.
Pak Basuki Hadimuljono yang saat ini menjabat sebagai Menteri PUPR.
Nah, apakah nanti akan dikerucutkan, ya, kemudian diputuskan?
Ya itu nanti kapan waktunya saya kira Ibu Ketua Umum akan mencari momentum yang tepat.
Tapi tentu Ibu Ketua Umum juga akan berkomunikasi dengan berbagai pihak.
Ya, tetapi yang pasti di dalam konstitusi partai kami.
Itu adalah otoritas atau kewenangan penuh Ketua Umum PDI Perjuangan Ibu Mega. Mas.
Arief, artinya nama AHY itu hanya gimmick politik saja ya?
yang disebutkan oleh mbak wan kemarin
Kemarin. Loh, kok gimmick politik gimana? Itu kan yang dijaring.
Kok gimmick politik gimana? Yang dijaring kan Wadimornya. Itu kan yang dijaring.
Yang dijaring kan masih banyak.
Ya, kecuali kita menyebutnya, Mbak Puan menyebutnya calon pendamping.
Tidak ada, semua dalam posisi yang sama.
Menyebut si A, si B, si C, si D, dan seterusnya.
Mulai dari Prof Mahfud sampai
Yang Mbak Puan sampaikan adalah AHY.
Saya kira itu sesuatu yang memang perlu disampaikan.
Karena untuk menjawab apa yang menjadi pertanyaan publik.
Tetapi kan memang belum diputuskan.
Siapa sesungguhnya akan menjadi bakal calon wakil presiden.
Yang mendampingi Pak Ganjar.
Kalau nama-nama lain seperti Pak Mahfud, Pak Erick Thohir, Sandiaga Uno, Pak Erlangga.
Tidak ada masalah secara politik ya.
Tapi kan ini kita tahu bahwa hubungan PDI Perjuangan dengan Demokrat.
Itu hubungannya naik turun begitu ya, tidak begitu baik.
Apakah kemudian ini akan berpengaruh kalau misalnya nanti AHY dijaring sebagai cawapres?
Ya, saya kira Pak Ganjar wajib menang.
Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan wajib menang. Itu yang pertama.
Yang kedua, PDI Perjuangan menyadari dengan sepenuhnya.
Bahwa mengurus bangsa ini itu tidak bisa sendirian.
Termasuk bakal calon presiden kita, Pak Ganjar Pranowo.
Ya, Pak Ganjar Pranowo itu sudah diputuskan oleh Ketua Umum PDI Perjuangan.
Sebagai bakal calon presiden yang akan diusung oleh PDI Perjuangan.
Bersama dengan partai-partai lain yang bekerja sama dengan PDI Perjuangan.
Nah, tentu ikhtiar kita ya lebih dari sekedar harapan.
Ikhtiar kita adalah untuk bisa menang dalam Pilpres tahun 2024.
Yang pemungutan suaranya tanggal 14 Februari.
Saya mau ke Mas.
mas umar terima kasih
Imam, apakah masuknya nama AHY ini
Sebagai nama yang mungkin terjaring begitu ya.
Sebagai kandidat cawapresnya Ganjar.
Ini ya sebetulnya ingin menggoda saja Demokrat dari koalisinya Anies Baswedan.
Atau ini memang yang nggak serius sebetulnya nama itu disebutkan?
Nama AHY disebutkan oleh Mbak Puan.
Mbak Nana, sebenarnya dalam proses penjaringan.
Memang nama nama itu akan hadir secara variatif.
Nah, kemudian dari sejumlah nama itu.
Biasanya kemudian dalam proses penentuan cawapres.
Kemudian akan ditentukan indikatornya.
Nah, proses indikator itulah yang kemudian akan menentukan tahap eliminasi dari masing-masing nama.
Nah, terkait dengan PDIP, saya mencermati ada beberapa hal.
Ada pun nama misal tadi Agus Harimurti Yudhoyono, AHY.
Bisa saja itu adalah sebuah upaya untuk mengecoh lawan.
Sekaligus mengacak sinyal dari apa yang disampaikan oleh Mbak Puan.
Dalam konteks ruang koalisi yang sangat berbeda.
Tapi kalau misalnya itu misalnya disampaikan sebagai sebuah upaya untuk menghadirkan rekonsiliasi politik.
Bagaimana kemudian mencairkan kebekuan komunikasi misalnya antara PDIP dengan Demokrat.
Tentu itu adalah sebuah hal yang positif untuk demokrasi ke depan.
Nah, oleh karena itu, di dalam konteks ini kita bisa mencermati itu sebagai sebuah dinamika.
Tetapi secara general ada beberapa nama yang sepertinya juga disembunyikan.
Atau belum disebutkan oleh Mbak Puan.
Kalau kita cermati, Mbak Nana,
Sepertinya teman teman PDIP memiliki keyakinan setidaknya dua yang harus dikalkulasikan.
Pertama, ada semacam keyakinan bahwa mesin partai politik PDIP sendiri akan berjalan efektif.
Jika di backup oleh kekuatan politik Islam.
Nah, oleh karena itu muncul sejumlah nama sifatnya isu spekulatif.
Nama-nama terutama dari konteks Nahdlatul Ulama.
Karena belajar dari sejarah di pemilu
Di mana waktu itu PNI mendapatkan take up cukup signifikan.
Dari Masyumi dan juga Partai Nahdlatul Ulama.
Sehingga kemudian menghadirkan mesin politik yang cukup efektif.
Nah, kemudian di sisi yang lain, PDIP juga tetap harus mengkalkulasikan ulang.
Terutama aspirasi dari partai partai yang menjadi partner berkoalisi.
Nah, tetapi dalam konteks ini, bagaimana tadi disampaikan oleh Mas Arief,
Kesepakatan di dalam koalisi, mengingat juga PDIP memiliki golden ticket.
Dan juga memiliki hak veto secara politik tetap akan diputuskan oleh Bu Megawati.
Apakah kemudian mengambil dari segmen ceruk, misalnya dari kekuatan Islam.
Yaitu Nahdlatul Ulama, ataukah berasal dari partai-partai yang sudah berlomba-lomba.
Mengusulkan proposal. Pak Sandiaga Uno melalui PAN.
Kemudian Pak Erick Thohir melalui atau Pak Erick Thohir melalui PAN, Pak Sandiaga Uno melalui P3.
Oleh karena itu saya pikir ini menjelang dinamika yang masih diperhitungkan semuanya.
Oke, tapi menurut Anda, saya ingin recap ya, berarti penyebutan nama Mas AHY ini nggak serius begitu ya?
Sebagai sebuah proses penjaringan bisa saja itu dilakukan secara serius.
Tetapi sama di partai partai yang lain, di proses koalisi yang lain.
Tentu semua akan dihitung. Sama juga misalnya tentu di layer Gerindra.
Di calon cawapresnya Pak.

oke di level pak anies juga akan dihitung tetapi kemudian di level pak puan juga akan dihitung
oke di level pak anies juga akan dihitung tetapi kemudian di level pak puan juga akan dihitung
Masing tentu akan menentukan indikator-indikator masing.

Ini akan menghasilkan sebuah mesin politik yang lebih optimal.
Sekaligus memberikan insentif elektoral dengan kemenangan yang lebih besar.
Nah, oleh karena itu dalam konteks penjaringan make sense saja.
Tetapi dalam konteks keputusan final tentu itu menjadi agak jauh untuk kemudian diperhitungkan.
Kalau dijaring boleh-boleh saja, tapi keputusan final belum tentu karena ada di tangannya Ibu Mega.
Seperti yang disampaikan tadi oleh Mas Arief.
Mas Arief, kita tinggalkan ya nama-nama tadi.
Karena muncul hari ini di Rakernas disampaikan oleh Sekjen PDI Perjuangan.
Ada nama Menteri PUPR Basuki Hadimuljono kemudian menjadi cawapresnya Mas Ganjar.
Salah satu kandidat cawapresnya Mas Ganjar, pertimbangannya apa?
Yuk, pertimbangannya apa?
Loh, pertimbangannya apa? Itu kita menjaring aspirasi politik yang berkembang.
terima kasih pak adi pak sekjen
Itu aspirasinya dari masyarakat di berbagai daerah.
Bahwa selama ini pembangunan infrastruktur berjalan dengan baik.
Ya, masif dan cepatnya luar biasa.
Itulah yang diapresiasi oleh masyarakat.
Nah, oleh sebab itu beliau salah satu juga yang muncul yang menjadi aspirasi politik dari masyarakat kita di berbagai daerah.
Atas dampak positif pembangunan infrastruktur yang dirasakan oleh masyarakat.
Jadi itu aspirasi politik.
Nah, yang begitu juga muncul ke PDI Perjuangan agar Pak Hadi.
Pak Basuki Hadimuljono juga bisa menjadi salah satu calon wakil presiden atau bakal calon wakil presiden.
Nah, semua kan kita akomodir.
Tetapi bahwa kita memang, yaitu Bu Mega memang belum mengambil keputusan apa pun.
Ya, terkait bakal calon wakil presiden.
Nah, yang disampaikan Mbak Puan, deretan tokoh-tokoh tersebut.
Termasuk Mas AHY, Ketua Umum Partai Demokrat, bagian dari aspirasi politik.
Tentu semuanya ada kalkulasinya.
Bagaimana nanti di dalam proses menuju tanggal 14 Februari.
Yang utama adalah calon Presiden Ganjar Pranowo.
Yang diusung oleh PDI Perjuangan dan bekerja sama dengan partai-partai yang lain bisa dimenangkan.
Tentu bersama bakal calon presidennya.
Nah, insentif politiknya apa? Tentu sedang dihitung dengan cermat, dengan matang, dan seterusnya.
Kita dengar sebetulnya namanya Pak Basuki Hadimuljono ini sudah muncul.
Sejak bulan April lalu di internal PDI Perjuangan.
Tadi disampaikan Pak Sekjen, kan bukan saya.
Saya hanya menegaskan saja apa yang disampaikan Pak Sekjen, apa yang disampaikan Mbak Puan.
Memberikan penegasan saja.
Nah, yang pasti kita belum, Bu Mega belum mengambil keputusan.
Soal siapa bakal calon wakil presiden yang akan mendampingi Pak Ganjar Pranowo.
Nama Menteri PUPR ya Basuki Hadimuljono kemudian tiba-tiba muncul.
Meskipun di 10 nama itu ada nama menteri-menteri yang lain.
Seperti Erick Thohir, kemudian Sandiaga Uno, Mahfud MD, Erlangga Hartarto.
Tapi ini tiba-tiba muncul nama Basuki Hadimuljono, Menteri PUPR.
Kalau dari informasi yang kami terima,
Sebetulnya nama itu muncul dari internal PDI Perjuangan sekitar 3 bulan yang lalu.
Karena dianggap bukan sebagai ancaman.
Pendampingnya Mas Ganjar begitu.
Anda melihat ini munculnya nama Menteri PUPR.
Apa nih, upaya testing the water atau bagaimana menurut Anda?
Bisa saja ini juga menjadi bagian dari upaya PDIP untuk mencari titik temu.
Terutama ketika berbagai proposal cawapres masuk ke dalam PDIP.
Oleh karena itu, di antara sekian banyak nama,
Supaya kemudian tidak terjadi perpecahan dan juga tidak terjadi insolidity.
Di dalam konteks koalisi misalnya.
Maka kemudian dicari.
Nama yang sekiranya cukup netral.
Sehingga kemudian bisa mempertemukan berbagai kepentingan.
Asal semuanya bisa menerima dengan legowo.
Tetapi tentu di dalam proses negosiasi harus ada kompensasi.
Saya tidak yakin misalnya apakah kemudian PAN yang kemarin mengajukan proposal nama Erick Thohir misalnya kepada PDIP.
Kemudian bisa menerima misalnya Pak Hadi Mulyono untuk dijadikan sebagai cawapres Pak Ganjar.
Sedangkan PAN sendiri membawa nama Erick Thohir.
Artinya ada proses negosiasi di sana dan menghendaki adanya kompensasi.
Nah, oleh karena itu tentu ke depan nama nama seperti ini bisa saja kemudian dijadikan sebagai aspirasi.
Di dalam internal proses berdemokrasi.
Tetapi mengingat konfigurasi elektoral per hari ini yang juga belum ada satupun kekuatan capres.
Yang memiliki dominasi kekuatan elektoral.
Maka yang perlu diperhitungkan oleh capres dan maupun dari partai pengusung adalah insentif elektoral.
Yang signifikan dari seorang cawapres.
Selain itu, tentu faktor faktor yang lain harus dihitung.
Mulai dari faktor ideologi, kemudian penguasaan di basis wilayah wilayah tertentu.
Terutama di Jawa Tengah, Jawa Timur, termasuk juga Jawa Barat, Banten.
Kemudian faktor logistik, dan yang tidak kalah penting, faktor kerentanan.
Jangan sampai kekuatan elektoral dengan kekuatan logistik tapi tetap menyimpan sebuah kerentanan.
Terkait dengan isu potensi kasus hukum, isu etika dan lain sebagainya yang berpotensi.

Sekaligus mendelegitimasi nama dari capres cawapres yang akan diusung nantinya.
Jadi terkait dengan hal ini tentu sebagai sebuah aspirasi Pak Hadi menjadi sebuah wacana baru.
Sekalipun itu juga bukan hal-hal baru sekali, karena bagaimanapun juga kita juga pernah mendengar.
Nama Kiai Haji Nasaruddin Umar, kita juga pernah mendengar nama Kiai Haji Miftahul Ahyar.
Yang juga Rois Am PBNU, yang konon kabarnya juga sudah didekati.
Oleh teman temannya Mas Anies untuk dijadikan sebagai opsi alternatif sebagai pendamping cawapres Pak Ganjar.
Oke, saya mau masuk lebih dalam ya, karena tadi sudah di-mention sebetulnya oleh Mas Umam ya.
Jadi dari hasil Litbang Kompas, Pak Prabowo tertinggi di pemilih NU ketimbang Ganjar Pranowo.
Apakah berarti sosok cawapres Ganjar ini harus dari kalangan tokoh NU senior? Mas Arief?
Kalau itu kan nanti.
Kalau itu kan nanti sudah mengarah pada keputusan siapa bacawa pres yang akan mendampingi Pak Ganjar.
Mbak Puan menyebutnya harus bisa bekerja sama.
Tadi juga ada hasil analisa adalah merebut suara NU begitu.
Saya kira itu juga penting juga, perlu juga.
Nah, tetapi kalau untuk kami sampaikan kira-kira siapa dengan latar belakang apa, lah.
Itu yang sulit.
Itu yang sulit.
Maksud saya sulit itu bukan kewenangan saya untuk menyampaikan.
Pun ini kan masih ada waktu untuk memutuskan bagi Ibu ya, siapa kira-kira bakal calon wakil presiden yang tepat untuk mendampingi Pak Ganjar.
Tepat itu bisa bekerja sama, ya memberikan dukungan elektoral juga.
Kemudian bisa diterima oleh masyarakat.
Secara luas memiliki kemampuan yang cukup untuk bersama-sama Pak Ganjar memimpin bangsa dan negara Indonesia 5 tahun yang akan datang.
Siapa orangnya, kita tunggu keputusan ketua.
Bicara orangnya dulu deh, tapi kita minta kejujuran, bukan kejujuran ya.
Tapi memang betul ya bahwa tokoh NU ini menjadi salah satu yang dibidik oleh PDI Perjuangan mendampingi Ganjar Pranowo.
Tidak ada pembicaraan soal bacawa pres di kami.
Jadi kalau Mbak Rifana minta saya jujur, berarti Mbak Rifana sedang berbicara dengan narasumber yang bohong.
Saya malu kalau begitu.
Yang saya sampaikan apa adanya.
Kenapa Mbak Puan menyebut, kenapa Pak Hasto menyebut, ya kira-kira alasannya itu.
Ya, semua kita sampaikan secara jujur dan terbuka.
Ya kalau nggak terbuka nggak kita sampaikan.
Jadi soal tokoh NU?
ya tokoh nu kan juga banyak

Nu masuk dalam radar cawapresnya Mas Ganjar ya.
Tokoh NU menjadi.
Tokoh NU masuk ke dalam radar cawapresnya Mas Ganjar ya?
Tokoh NU yang dimaksud pengurus PBNU atau? Tokoh
NU yang dimaksud pengurus PBNU.
tokoh nu tokoh dari kalangan nu
Lah ini kan dalam perspektif.
Ya, saya tidak tahu persis.
Nanti begini, siapa yang dimaksud tokoh NU itu siapa?
Kan ada 10 bacawa pres.
Saya tidak mau menuding si A, si B yang disebut tokoh NU.
Ya, tetapi bahwa NU sangat penting bagi bangsa dan negara ini.
Dan amat sangat penting bagi PDI Perjuangan sudah pasti itu.
Oke, Mas Umam, ini Mas Arief kayaknya nggak mau buka ya.
Tapi seberapa
Besar sebetulnya faktor tokoh NU sebagai cawapresnya Ganjar mempengaruhi elektoralnya?
Ya, bagaimanapun juga tadi sejarah dari 1955 dan juga pemilu 19.
Memang memberikan sebuah pengalaman yang cukup membekas.
Bagi sel sel politik partai partai yang kemudian bermetamorfosa menjadi PDIP.
Kemudian menjadi partai yang sampai sekarang eksis ini.
Artinya bahwa itu yang kemudian memori itu yang kemudian melatar belakangi.
Bagaimana Bu Mega dulu juga pernah memilih Kiai Haji Hashim Muzadi di Pilpres 2009 dan lain sebagainya.
Maka itu sebenarnya sudah merefleksikan apa yang menjadi concern yang cukup kuat dari internal PDIP.
Per hari ini, kalau misal kemudian segmen kekuatan merah dianggap cukup kuat, terutama di basis Jawa Tengah.
Kemudian wilayah Indonesia Timur.
Maka yang sering kali menjadi pertarungan utama untuk melakukan perimbangan atas kekalahan di beberapa titik.
Biasanya di Jawa Barat PDIP kalah, biasanya di Banten PDIP kalah.
Dan di Sumatera biasanya PDIP kalah.
Maka titik sentral yang menjadi penentu di situ sering kali adalah Jawa Timur.
Nah, ketika kemudian Jawa Timur, kita bicara secara sosiologis, maka basis utamanya adalah dua.
Satu kelompok abangan, yang kedua kelompok santri.
Kalau misal kita merefer pada cara pandang.
Maka kalau misal kemudian kelompok abangan bisa mengonsolidasikan basisnya.
Tetapi ada satu entitas yang sering kali itu juga sangat berpengaruh secara sosial politik.
Yaitu jaringan santri.
Jaringan santri di sinilah yang direpresentasikan oleh Nahdlatul Ulama.
Meskipun demikian, Mbak Nana,
Nu sendiri per hari ini mengalami satu situasi yang berbeda dengan 2019 yang lalu.
Per hari ini ada komitmen di internal PBNU sendiri.
Yang menjadi produk dari Muktamar NU di Lampung 2021 yang lalu.
Yang ingin menunjukkan komitmen untuk menetralisir NU dari pengaruh-pengaruh politik.
Itu juga yang kemudian membuat misalnya Kiai Miftahul Ahyar.
Yang konon juga sudah didekati oleh teman teman dari PDIP.
Terpaksa juga harus berpikir ulang.
Karena bahkan di Muktamar NU pada waktu itu meminta Kiai Miftahul Akhyar untuk fokus.
Dan tidak cawe cawe pada urusan yang lain.
Bahkan ketua umum MUI yang seharusnya dijabat oleh beliau.
Akhirnya kemudian ditanggalkan.
Nah, maka kemudian muncul nama lain.
Mulai dari Kiai Said Akil Siroj.
Bahkan nama yang tadi kita sebutkan.
Nah, oleh karena itu entitas NU tidak bisa kemudian dilihat sebagai sebuah entitas tunggal.
Ada sebaran faksionalisme di dalamnya.
Yang barangkali kalau misal kemudian disebut satu nama.
Belum tentu juga elemen dari segmen kekuatan internal.
Nahdliyin yang lain, baik secara jam'iyah maupun jamaah.
Akan terkonsolidasi secara signifikan.
Inilah yang kemudian menjadi tantangan selanjutnya.
Terakhir Mas Arief, saya ingin minta konfirmasi.
Berarti penentuan cawapres ada di tangan Ibu Ketua Umum Megawati Soekarno Putri ya?
Karena mengatakan begitu.
Jadi di dalam ADRT PDI Perjuangan.
Selalu saya sampaikan berulang-ulang kali ini.
Nggak tahu ini yang keberapa kali ya.
Ke berapa ratus atau berapa ribu.
Bahwa kewenangan menentukan capres, cawapres, menteri, wakil menteri adalah kewenangan ketua umum.
Tentu Ketua Umum akan berkomunikasi dengan semua pihak.
Dengan partai-partai yang bekerja sama dengan PDI Perjuangan.
Dan juga dengan Presiden Jokowi.
Tetapi apa pun itu adalah kewenangan Ketua Umum PDI Perjuangan Ibu Mega.
Jadi saya kira kita tunggu saja.
Aspirasi yang berkembang yang sampai kepada PDI Perjuangan.
Yang diusulkan oleh berbagai pihak.
Itu tentu kita perhatikan ya.
Bahkan sudah disampaikan ada kurang lebih 10.
Tepatnya apakah 10 saya juga tidak tahu.
Mungkin bisa jadi lebih.
Aspirasi politik yang berkembang.
Bahkan terakhir Mbak Puan menyampaikan ada Mas AHY.
Pak Sekjen menyampaikan ada Pak Hadi.
Menteri PUPR ya.
Itulah nanti yang kira-kira.
Selain tokoh-tokoh yang selama ini sudah cukup populer.
Sudah cukup terkenal dan punya jabatan.
Serta punya pengaruh yang cukup besar di tanah air kita.
Oke, Mas Umam terakhir singkat saja ya.
Kalau melihat konstelasi hubungan Megawati dan juga Jokowi.
Tadi juga sudah disebutkan oleh Mas Arief.
Bahwa yang punya hak prerogatif menentukan cawapres adalah Ibu Ketua Umum.
Tapi akan berkonsultasi ataupun berdiskusi dengan Presiden Jokowi.
Tapi apakah Anda meyakini bahwa Presiden Jokowi
Akan dilibatkan dalam penentuan cawapresnya Ganjar?
Atau ini murni nanti keputusannya resmi dari Ibu Mega?
Tentu secara basis konstitusi partai.
Tetap akan dipegang penuh oleh Bu Megawati.
Tetapi sebagai sebuah upaya politik.
Bagaimanapun juga terkait dengan konteks dinamika di 2024.
Bisa juga kemudian dipengaruhi.
Oleh bagaimana kemudian.
Sikap politik Presiden Jokowi itu sendiri.
Oleh karena itu.
Termasuk hadirnya misalnya Pak Jokowi kemarin.
Adalah bisa dibaca sebagai sebuah upaya untuk mengkapitalisasi Pak Jokowi sendiri.
Yang bagaimanapun juga.
Beberapa bulan terakhir.
Muncul sebuah cara pandang yang juga agak spekulatif.
Di mana kemudian Pak Jokowi dianggap secara spekulatif.
Lebih menunjukkan keberpihakannya kepada Pak Prabowo.
Dan kemudian hal itu dikonfirmasi oleh berbagai lembaga survei.
Yang hasil survei per hari ini juga menunjukkan.
Pak Prabowo berhasil melampaui elektabilitas Pak Ganjar.
Yang selama 1 tahun, 2 tahun sebelumnya.
Pak Ganjar selalu teratas.
Tapi per hari ini Pak Prabowo justru yang teratas.
Situasi inilah yang tampaknya.
Sedang direspon oleh teman teman PDIP.
Untuk mengkanalisasi efek elektoral.
Dari sekitar basis pemilih loyal Jokowi.
Agar tetap berada pada gerbong yang sama.
Yaitu di PDIP.
Di dalam konteks ini ada tension yang sepertinya perlu dicermati.
Tetapi dalam penentuan akhir.
Tampaknya konstitusi partai yang akan ditegakkan.
Oke, jadi keputusan akhirnya tetap ada di tangan Ketua Umum PDI Perjuangan.
Ibu Megawati Soekarno Putri.
Kita tunggu saja.
Apakah akan diumumkan dalam waktu dekat?
Atau mungkin nanti mepet.
Menjelang pendaftaran ke KPU.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Pada malam hari ini ada.
Wasekjen PDI Perjuangan.
Dan juga pengamat politik dari Universitas Paramadina,
Sehat selalu Mas Arief dan juga Mas Umam.